Masih dari Jakarta, pemerintah Provinsi DKI Jakarta resmi mencabut izin operasional Sense Karaoke dan diskotek eksotik.
Penutupan harus dilakukan selambat-lambatnya pada Rabu 18 April 2018 mendatang.
Dinas Pelayanan Terpadu Satu Pintu Pemprov DKI Jakarta sudah mencabut izin operasional Sense Karaoke dan Diskotik Eksotik.
Dua tempat hiburan ini diduga menjadi lokasi transaksi narkoba.
Dikutip dari cnnindonesia.com, surat yang ditujukan untuk Direktur PT Exotic Paradise mencantumkan keharusan penutupan usaha paling lambat hari Rabu 18 April 2000.
Sebelumnya, Badan Narkotika Nasional Rabu malam menggerebek tempat hiburan Sense.
Dalam penggerbekan tersebut, BNN menemukan beragam jenis narkoba.
Di antaranya adalah ekstasi, ganja, ketamin, dan syabu.
Beberapa di antaranya ditemukan dalam kondisi terbungkus rapi siap edar.
Dan setelah kita lakukan pemeriksaan terhadap urin mereka.
Sebagian di antaranya positif.
Kemudian karyawan, kita juga menduga ada keterlibatan mereka.
Dalam hal menyediakan, mendistribusikan, atau menjual narkoba di tempat hiburan tersebut.
Arman juga menambahkan tempat hiburan Sense merupakan salah satu
Dari daftar tempat hiburan yang masuk ke dalam daftar 36 tempat hiburan.
Yang diduga menjadi tempat peredaran narkoba.